Ular sanca kembang berukuran besar ditemukan warga bersembunyi di bawah atap sebuah gudang kayu di Bekasi, Jawa Barat.
Proses evakuasi yang dilakukan seorang pawang ular menjadi tontonan warga.
Evakuasi ular sanca ini tidak mudah.
Pawang ular kesulitan menjangkau posisi ular yang bersembunyi di atap gudang dengan ketinggian sekitar 5 meter.
Banjir, jadi dia cari tempat yang kering.
Tadi diperkirakan ularnya itu berapa?
Panjangnya sekitar 4 meter, lebih. 7 meter,
Masih di Bekasi, seorang wanita penghuni rumah di Jalan Mujair 1 Perumnas 3, Bekasi, panik saat kembali ke rumahnya usai mengungsi selama 3 hari.
Sri Sarifah yang tinggal sendiri di rumah tersebut mendapati sejumlah jejak ular berukuran besar di dalam rumahnya.
Regu penyelamat petugas damkar Kota Bekasi yang dimintai bantuan berusaha melakukan.
Pencarian. Pas pertama kali buka pintu sih ada jejak ular banyak gitu kan.
Saya nggak ngehin kalau itu awalnya jejak ular.
Tapi lama-lama saya kok lama-lama meliuk-meliuk gitu.
Akhirnya saya balik arah, saya keluar, saya panggil Pak RT, kata Pak RT iya jejak ular gitu.
Namun usai menyisir ruang tamu, dapur hingga kamar tidur, petugas hanya menemukan seekor ikan yang diduga dikejar ular untuk dimangsa.
Selain di atas lantai, petugas juga menemukan jejak ular dewasa di

Menduga ular masih bersembunyi di tumpukan barang bekas atau kabur melalui lubang pembuangan air yang ada di kamar mandi.
Sementara sejak hujan melanda wilayah Kota Bekasi, petugas damkar telah mengevakuasi 50 ekor ular berbagai jenis.
Tim Liputan, CNN Indonesia.